Kepulan asap masih menyelimuti TPA Rawakucing di daerah Neglasari, Kota Tangerang, Banten.
Hingga Minggu siang, proses pemadaman masih dilakukan oleh tim BPBD Kota Tangerang.
Bersama tim gabungan pemadam kebakaran dari Angkasa Pura II Jakarta Barat dan Kabupaten Tangerang.
Ada 5 titik terparah di TPA Rawakucing akibat kebakaran di TPA Rawakucing ini.
Dan salah satunya adalah di belakang saya ini adalah pintu 3 yang mana menjadi fokus dari penanganan untuk pemadaman di TPA Rawakucing ini.
Dan bisa dilihat di belakang saya, asap masih menyebar di TPA Rawakucing ini.
Kepala BPBD Kota Tangerang Maryono Hasan memaparkan.
Pihaknya mengerahkan lebih dari 500 personil untuk memadamkan titik kebakaran.

Ia mengatakan pihaknya juga dibantu oleh PMI dan Dinas Kesehatan Kota Tangerang.
Dalam menangani dampak kebakaran bagi warga sekitar.
Maryono menambahkan pihaknya pun telah berkoordinasi dengan pihak Angkasa Pura II.
Mengenai kendala penerbangan yang terjadi akibat kepulan asap kebakaran TPA Rawakucing.
Untuk koordinasi ke Angkasa Pura kami sudah melakukan koordinasi.
Dan juga dari Airnav Bandara.
Alhamdulillah untuk kemarin memang terjadi 4 kejadian yang dialihkan untuk pendaratan.
Tapi untuk hari ini insya Allah lancar.
Untuk kendala karena pertama kami melihat kondisi TPA ini sudah sangat luas.
Dan juga sudah ada beberapa titik yang menggunung.
Terus ditambah kedalaman dari gunungan ini sudah mengandung gas metan.
Yang menyebabkan mudahnya timbul kebakaran.
Ditambah suhu panas pada saat ini yang juga ditambah angin kencang.
Sehingga memudahkan terjadinya gesekan api dari titik satu ke titik yang lain.
Selain pemadaman, pemerintah Kota Tangerang telah menyediakan beberapa titik pengungsian.
Bagi warga terdampak.
Sebanyak 125 jiwa telah dievakuasi ke beberapa tempat di sekitar Kecamatan Neglasari.
Di antaranya Aula Kecamatan, Kantor Dinas Sosial Kota Tangerang,
Dan Gelanggang Olahraga Neglasari.
Kepulan asap yang tebal menyebabkan para warga mengeluhkan sesak nafas.
Sekarang ini banyakkan angin, angin berbalik ke jadi ke keluarga situ 03, jadi gitu. Jadi asap itu pekat terlalu, kasihan anak-anak.
Bayi gitu, soalnya napas engap. Oh, kemarin sesak napas saya, Pak, sesak, ya terus ini kayaknya ngap gitu. Iya, yang saya rasakan kemarin kayak gitu. Jadi pokoknya saya pas ngirup.
Kemarin saya sempat oksigen sebentar.
Kira-kira ada 15 menit.
Setelah itu alhamdulillah saya kebantu ya.
Teknologi waterbombing rencananya akan dikerahkan untuk membantu proses pemadaman.
Pihak BPBD Kota Tangerang menargetkan dalam 3 hari ke depan.
Kondisi TPA Rawakucing sudah normal.
Iqbal Kiarso, Nabil Haris, Tangerang, Banten.